Saya Linka Hardianti, saya pembalap nasional Indonesia.
Awal masuk dunia balap, awalnya itu sebenarnya karena bokap.
Bokap itu pembalap nasional.
Awalnya banget nih karena bokap dulu sering latihan, sering balapan, gue sering nonton.
Karena mungkin dari kecil udah sering lihat bokap duduk di sebelah.
Ngeliat gimana sih nyetirnya, kok itu ditarik-tarik apaan.
Sambil ketawa-tawa waktu itu sama teman.
Nyobainnya. Nggak lama abis nyobain sliding-slidingin gitu, bokap nyamperin naik motor.
Udah mau nangis, waduh, waduh, dimarahin bokap.
Pas nyampe ternyata bokap bilang, "Kamu tuh ngapain?"
Bukan gitu yang benar, gini caranya yang benar.
Kalau mau belajar bilang.
Dari situ baru saya kayak, oh, gue didukung nih.
Makin gede baru ngerasa, oh ini dia passion gue tuh di sini.
Kayak misalnya season tahun ini selesai, terus lagi ada libur.
Itu rasanya aneh aja, kayak kok apa ya, kok gue kurang happy.
Kok ada yang sesuatu yang kurang.
Baru ngerasain, oh hampa nih hidup gue.
Kalau nggak ada balapan, butuh latihan dikit.
Dikit lah, harus ngerasain adrenalin rush dalam mobil balap.
Baru deh ngerasa di situ emang gue nggak bisa jauh sih dari dunia balapan.
Sepanjang hidup gue, karir gue, latihan balapan tuh sebenarnya nggak bisa dilupain.
Karena emang cinta kali ya sama dunia balapan.
Masing-masing cabang balapan yang gue ikutin juga punya.
Cerita dan kenangan sendiri juga.
Mungkin kayak misalnya di off-road, gue seumur hidup.
Gara-gara ikut off-road udah ngerasain kebalik 6 kali.
Gue 5 tahun dulu ikut slalom dan.
Prestasi gue masih gitu-gitu aja dan tiba-tiba 2000.
Entah kenapa gue terpacu tahun itu.
Dan gue bisa menang juara nasional, mengalahkan semua senior.
Gue ranking 1 waktu itu 2013.
Gue nggak boleh orang kenal gue cuma sebagai
Alinka cewek salah satunya di balapan ini.
Cuma prestasinya gitu-gitu aja.
Itu jadi motivasi untuk gue.
Buat bisa, gue walaupun cewek.
Gue minoritas di sini, tapi gue juga bisa berprestasi dari sini. Tolong gue.
slalom dua ribu tiga belas di bandung jurnal satu nasional
Nasional. 2015 juara.
Nasional juga di Lampung untuk kelas F, modifikasi.
Terus untuk Speed Off-Road tahun 2015 ranking kedua.
itu tahun pertama ikut speed offroad dan langsung ranking kedua untuk kelas g sebelas
1-1. Terus 2016 itu peringkat juara 1 juga waktu itu event di BSD Speed Off Road.
Untuk touring sendiri tahun ini juara 3 nasional.
Dan terakhir drifting 2017 kemarin juara 3 nasional di Yogyakarta. Sebenarnya
Mimpinya tuh pengen jadi pembalap serba bisa.
Balapan gue banyak banget yang gue ikutin karena itu gue liat bokap gue.
Bokap gue balapan dan dia semuanya bisa.
Gue bahkan percaya setiap mobil itu mereka punya jiwanya masing-masing.
Gue butuh lo untuk.
Please, gue butuh lo untuk bertahan.
Untuk satu saat ini aja, please lo bisa sampai finish.
Kita harus bareng-bareng nyampe garis finish.
Balapan buat seorang Alinka itu adalah hidup gue gitu.
Karena itu hidup gue tanpa balapan, hampa aja rasanya hidup.
Orang yang punya mimpi, yang penting tuh lo kuat sama keteguhan hati.
Lo pengen apa, ya lo harus teguh hatinya, lo buat mencapai itu lo harus teguh hatinya.
Yang pengalaman gue alamin sih selama ini.
Kalau gue punya kemauan tekad yang kuat, insya Allah ada aja jalannya.
Insya Allah ya lo harus lo kejar terus, insya Allah, dan banyak berdoa.
jalan ke jalan kejayaan